Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 7.725 kasus baru.
Sehingga total positif COVID-19 di tanah air kini sudah menembus 1.877.050 kasus.
Pasien sembuh bertambah 5.883 orang dan total pasien sembuh saat ini berjumlah 1.723.253 kasus.
Dengan rasio kesembuhan mencapai 91,8%.
Kasus kematian di tanah air sayangnya juga bertambah 170 orang.
Sehingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia kini mencapai 52.162 jiwa.